Messi. Teh, Bu, Bu Messi. Katanya, aduh, katanya aku yang ganteng. Ah. Ih, itu kan nanti-nanti kalau.
Nggak ada cowok lain. Pak polisi, boleh nggak Pak polisi penjarakan saya? Iya, maksudnya penjarakan saya.
Mengungsi aja yuk dengan terpaksa. Ayo, yuk, yuk, yuk, yuk.
Itu siapa? Orangnya aneh banget.
Zara, Zara bangun. Kita pulang aja yuk. Mama itu nggak bisa banget tidur di sini. Udah.
Banyak nyamuk, banyak orang. Ah, Mami di sini tuh.
Enak tidurnya rame-rame, gak kayak di rumah.
Mami kan nggak bisa tidur. Karena apa? Karena lantainya.
Nggak ada kasurnya nggak empuk. Udah, bodo.
Gitu deh, mami aja gak percaya.
Eh, Bu Messi. Apa sih? Bahaya. Kalau ada apa-apa di jalan, siapa yang mau bertanggung dan jawab? Bertanggung jawab.
Iya. Pokoknya mau jaga.
Rumah.
bertanggung jawab iya

Mendingan di rumah aja yuk.
Yuk, yuk, yuk.
Sebentar doang nanti kita.
Banget kok. Yuk, yuk.
Banget tuh si dangdut ya.
Kalau ada apa-apa aja.
Mungkin berani banget ya.
Ya dong, namanya juga.
Soal masalah kayak gitu gak usah dipikirin.
Kan gak perlu juga kita harus percaya.
Katanya kampung ini mau kebanjiran.
Kok kayak ada yang berasa ngikutin ya?
Ternyata kalian deh.
Kenapa sih Bella?
Kok kalian ikutin aku?
Habisan males di tempat pengungsian.
Mau balik ke kampung.
Lagian kan gak ada yang perlu ditakutin.
Tante juga gak takut.
Kalau bareng-bareng aku jadi nggak takut.
Barengan aja, Tante.
Kalian ini emang anak-anak hebat.
Tante juga jadi mau pulang nih.
Itu kok ada orang pada mau masuk rumah warga?
Pada ngapain tuh?
Bisa jadi, Tante.
Mereka tahu kampung ini sepi.
Kesempatan mereka mencuri rumah-rumah kosong itu.
Mendingan langsung aja kita labrak.
Kita bagi tugas aja.
Rampok. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya.
Wah, waduh, rampok. Cepet, bro.
Kan rombongan pengamen yang kemarin. Iya, benar.
Topanmu tak sobek-sobek tur. Waduh, ngambil.
Mami tenang dulu.
Zara, kamu nggak ngerti ya. Bukan masalah TV-nya itu yang diambil, Zara.
Masalahnya TV-nya itu belum lunas, masih nyicil.
Itu kan suaranya Rafa.
April sama Rafa ketangkep.
Aduh, udah deh gini aja. Mendingan sekarang tante panggil para pengungsi.
Biar rame-rame dikeroyok aja tuh penjahat ya. Oke, oke, yuk ya, ya. Tunggu ya.
Kalian warga Bumi Sari memang kurang pintar.
Eh, jahat banget sih.
Masa dibohongi pakai hantu penari sama gamelan saja takut.
Akhirnya usaha kita berhasil lancar.
Semua kampung pada ngungsi.
Kampung pada sepi. Jadi kita bebas tuh ngerampok. Bener nggak?
Ih, jahat banget sih.
Salah sendiri kalian mau percaya sama kita.
Salah. Ini nggak bergerak.
Pak, bukain, Pak.
Kalian nggak apa-apa kan?
Bagus deh datang rame-rame.
Nih, tangkap aja nih mereka semua penjahat ya, Pak.
Mereka ini adalah residivis perampok.
Mereka ini berkedok sebagai pengamen.
Dan kalian tahu,
Yang membakar rumahnya Ibu Siti itu adalah mereka.
Kami tidak memiliki cukup bukti untuk menangkap mereka.
Terpaksa saya harus menyamar.
Dan mengikuti mereka.
Dan akhirnya pun saya tahu.
Agar rencana mereka tercapai.
Mereka sengaja menakut-nakuti warga.
Dan mempengaruhi warga.
Untuk ikut mengungsi di pengungsian.
Nah, pada saat itulah.
Mereka dengan leluasa merampok rumah-rumah warga.
Ada Ibu Messi yang tidak percaya dengan hal itu.
Dan malah memilih untuk kembali ke kampung.
Terima kasih, Bu Messi.
Jadi ternyata mereka ini komplotan perampok.
Tega, Pak De.
Tapi tenang aja.
Udah ada pak polisi.
Selain bapak itu orangnya pemberani.
Dan bisa melawan penjahat.
Bapak tahu nggak?
Kalau bapak itu apa?
Bapak itu ganteng.
Aku yang ganteng.
Itu kan nanti-nanti kalau nggak ada cowok lain.
Boleh nggak Pak Polisi penjarakan saya?
Maksudnya penjarakan saya ke hatimu.
Yang sabar ya.
Emang kecentilan nih.
Saya permisi ya, Bu.
Iya, aduh, Pak.
Saya siap kok jadi sandaran hati Mas Rinto.